Untuk mengatasi seorang ibu yang mengalami sindrom baby blues.
Selain itu, dianjurkan juga minum air selesai berolahraga ketika mengeluarkan banyak keringat.
Jadi ini bisa menjadi peluang untuk ekonomi juga ya.
Terutama kubu oposisi di parlemen.
Dari Dishub maupun pihak kepolisian itu mereka lewat dengan sendiri.
Untuk truk pengangkut batu di Parung Panjang.
Yang kemudian kepentingannya juga sama.
Selanjutnya, pengerjaan ruas Probolinggo Banyuwangi terus dikebut.
Nah, jadi itu satu hal yang penting.
Bahwa Anda punya gaya kepemimpinan, silahkan.
Prabowo akan merangkul semua pihak, terutama pihak pihak yang kalah dalam pilpres di 2024.
Ciri khas rasa kuahnya adalah gurih dan asam.
Ya harusnya kita ini jalan provinsi ini itu pun harus membuat jalan baru untuk khusus tambang.
Biasanya sindrom ini dipicu lantaran sang ibu tidak mempunyai tempat mengadu atau tidak mampu mengungkapkan apa yang dirasa.
Di mana nantinya perjalanan akan berlanjut melalui jalur non-tol.
Dan bertemu dengan Camat Parung Panjang.
Pak Gub katanya, kita ada Ciputra di properti.
Ini amplop urunan para gubernur yang hadir.
Jadi dinamika hari ini hanya mencoba kita mengakses semaksimal mungkin daerah-daerah terpencil.
Udah jauh-jauh dari Cina, dari mana, Korea.